Yang terhormat para pembicara seminar.
Mahkamah Agung bersama dengan Fakultas Hukum Universitas Al-Azhar Indonesia.
Menutup kegiatan Lomba Karya Tulis Ilmiah berbasis putusan Mahkamah Agung atau Lokali MA.
Penyelenggaraan Lokali MA ditutup oleh Ketua Kamar Perdata Mahkamah Agung I Gusti Agung Sumanata.
Dalam kegiatan yang berlangsung Kamis 21 Maret 2022.
Agung menyampaikan apresiasi kepada para peserta yang telah mengikuti lomba karya ilmiah ini.
Dan kepada jajaran panitia dari Universitas Al-Azhar Indonesia.
Juri dari Panitera Mahkamah Agung dan Australia Indonesia Partnership for Justice.
Yang telah mensukseskan pelaksanaan lomba karya ilmiah.
Agung menambahkan lomba ini diharapkan dapat memberi ruang kepada masyarakat.
Dalam mengkritisi berbagai putusan yang telah dikeluarkan oleh para hakim Mahkamah Agung.
Ke depannya, Mahkamah Agung berharap masyarakat dapat terus mengawasi.
Dan mengkritisi setiap keputusan perkara di pengadilan.
Sehingga tercipta putusan pengadilan yang adil dan berkepastian hukum.
Ke depan kita harapkan kegiatan seperti ini terus berlanjut.
Tentunya kita berterima kasih dengan Universitas Al-Azhar yang atas kerjasamanya.
Dan mendukung kegiatan ini kalau bisa di tahun-tahun mendatang kegiatan seperti ini terus kita lakukan.
Ini melalui proses ini bahwa putusan-putusan Mahkamah Agung.
Itu dikritisi karena menjadi bahan, kemudian dikritisi oleh masyarakat.
Sehingga ini merupakan suatu pola anotasi secara tidak langsung oleh masyarakat terhadap putusan-putusan.
Sementara itu, Dekan Fakultas Hukum Universitas Al-Azhar Indonesia, Yusuf Hidayat,
Mengungkapkan, panitia lokal YMA dari Fakultas Hukum Al-Azhar Indonesia.
Telah menyeleksi dan memilih 10 pemenang.
Lima pemenang dari kategori umum dan 5 pemenang dari kategori mahasiswa.
Yusuf menambahkan dengan penyelenggaraan lokal IMA ini dapat menciptakan berbagai putusan yang berkualitas.
Yang dapat dijadikan objek penelitian dalam dunia akademik, khususnya di jurusan Fakultas Hukum.
Ini antusiasme luar biasa, ada 300 pendaftar dan juga kita sudah menseleksi.
Dari yang memberikan ada 10 yang kemudian dijadikan pemenang ya.
Dari sini punya dampak yang cukup bagus bagi perkembangan hukum di Indonesia karena apa?
Hakim merasa terkontrol, hakim merasa diawasi oleh dunia akademik.
Dan dunia akademik akan terbuka karena dunia akademik identik dengan objektivitas kan gitu kan.
Jadi hakim juga akan terpacu untuk meningkatkan kualitas putusan-putusannya.
Dalam kegiatan penutupan diselenggarakan juga seminar dan diskusi bertajuk Inovasi dan Penguatan Hukum Komersial.
Dengan menghadirkan Samsul Ma'arif, Hakim Agung Kamar Perdata, dan Yeti Komalasari,
Praktisi hukum dari Fakultas Hukum Universitas Indonesia.
Yang memberikan wawasan dan pemahaman hukum komersial kepada mahasiswa dan para peserta.